Pertama, aspek formil. Yang kedua, aspek material.
Orang di sini levelnya sama.
Ada sejumlah pihak yang tentunya namanya dinamika ya Bu, lagi-lagi tadi pro kontra.
ASEAN Concord 4 ini merupakan fondasi visi jangka panjang untuk ASEAN dipersiapkan sampai 2000.
Sudah nggak terlalu menjadi semacam kewajiban seperti kita kalau di Jakarta misalnya, di Indonesia.
Ia bahkan telah mempekerjakan 50 orang karyawan.
Pakar Feng Shui Julius Fang membenarkan pernyataan Presiden Jokowi.
Kalau di GBK terus terang nggak tahu. Memang akhirnya sih semuanya akan dipakai untuk recycle project gitu ya.
Secara teoritis satu kabupaten dinyatakan KLB.
Di Kampung Islam Kepaon, tradisi megibung digelar ketika bulan puasa.